Yang juga jadi sorotan, saudara, ini adalah penemuan dua orang pria.
Yang ditemukan tewas tenggelam di saluran parit atau irigasi.
Di Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara yang diduga merupakan ulah kawanan geng motor.
Para pelaku masih dalam pengejaran dan polisi juga masih menunggu hasil otopsi kedua korban.
Dua orang pria asal Kabupaten Asahan yang hendak liburan ke kota wisata Parapat Danau Toba.
Ditemukan tenggelam di saluran parit atau irigasi di Jalan Bahkora.
Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara pada hari Minggu kemarin.
Polisi menyebut bahwa kemungkinan kedua korban tewas tenggelam di parit karena ulah kawanan geng motor.
Pernyataan ini diambil dari keterangan sejumlah saksi.
Awalnya, kedua korban berpapasan dengan kawanan geng motor dan terjadi interaksi.
Namun ketika korban melanjutkan perjalanan, sepeda motor korban ditendang dan mereka masuk ke dalam parit.
Setelah kawanan geng motor pergi, seorang teman korban yang melihat kejadian berusaha menyelamatkan korban.
Namun tidak berhasil karena air yang deras.
Saat ini belum ada satupun terduga pelaku yang ditangkap.
Namun, polisi masih menyelidiki dan segera akan menetapkan
Saksi hidup yang sendiri bisa memacu kendaraan lebih cepat.
Kemudian yang berboncengan ini, dua korban ini, kemudian berhasil dikejar.
Saat itu menurut keterangan saksi bahwa dia melihat dari jarak sekitar 20 meter ada pembicaraan di situ ya.
Karena tidak diketahui juga pembicaraan seperti apa.
Jadi korban dengan beberapa pelaku ini ada sedikit ngomong-ngomong di situ.
Kemudian pada saat korban berusaha untuk pergi.
Dari diskusi tersebut, salah satu terduga pelaku kemudian menendang motor korban sehingga kedua korban terjatuh ke dalam kali gitu ya.
Namun ini sudah kami dalam proses penyelidikan, tim Opsnal sudah mengumpulkan bukti, petunjuk dan sebagainya.
Insya Allah dalam waktu dekat pelaku sudah bisa kita deteksi.
Kita masih lakukan pencarian. Nah, kita mohon bantuan dari rekan-rekan juga untuk membantu dalam keberadaan pelaku.
Kedua korban telah diotopsi ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumut.
Beberapa orang saksi juga telah dimintai keterangan.
Polisi juga telah mengumpulkan sejumlah rekaman CCTV milik warga yang diduga dilintasi kawanan geng motor untuk mengidentifikasi para pelaku.